Ini bang, aneh, aduh aneh lagi. Saya sama ini orang gila udah nggak sanggup lagi nyopet bang. Udah nggak kuat pokoknya Nggak bisa bang. Eh, dasar kalian pada banci.
Tahu? Iya. Lo dengar pada gue ya. Ya, Bang. Ya. Kalau lo berdua kagak dapat hasil, lo berdua nggak bisa pergi ke mana-mana. Sekarang lo pada ikut gua, ya. Ke mana kita? Gua punya cara lain.

Lagi besok. Jangan, Bang. Saya masih ingin lihat matahari, Bang. Udah, yang caranya gimana nih, Bang? Kamu tahu caranya gimana? Lu tunggu sini ya. Gimana ini ngerjain mulu. Baru sekarang.
Kita jadi perempuan ya. Perempuan apa perempuan? Lu kagak tahu ini kita teh jadiin bencong, tahu nggak? Pantesan muka A kayak Putri Duyung.
Putri Duyung apaan? Sembaranganan. Yang kayak gini itu bukan Putri Duyung, tapi.
Bencong masih perawan. Tapi kayak gorila. Oke, pas lu. Ayo, pulang usaha. Kita usaha. Nyari duit. Jalan dong. Diana. Ini lagi perumahan jaga lewat. Ini ada orang berong lah. Hai. Siapa sih lu? Kenapa? Kenarian dong dengan Kenari dong. Kenari siapa kamu? Dapetin cowok.

Jamret, Pak. Nanti urusannya di kantor aja. Kalian bukan pedagang kaki lima kan? Pak Madi. Pak.
Ini apa-apaan kalian ada di sini? Aduh, Pak Madi tolongin. Pokoknya sekarang saya jangan dibawa. Ini sama Tibu. Ini pakaian kalian kenapa begini? Saya dipaksa sama Jamret, Pak Madi. Ya. Betul, Pak. Ini memang bukan banci asli, Pak.
Dia pedagang kaki lima. Tolong bagaimana caranya dibebaskan mereka, Pak. Kalau begitu.
Itu saya lepaskan. Tapi lain kali berpakaian begini lagi.
tidak ada orang yang membunuh diri
Ya, sabar ya. Sabar. Tenang, tenang, tenang. Tuh. Dengerin lo. Hah? Kunaon mana tuh? Gua udah 11 kali mau bunuh diri. Lu mau sok.
Tolongin gua? Ah, ditolongin teh lu mah bukannya bersyukur.
Syukur apaan lo? Ngambek. Hah? Kamu teh nggak tahu? Saya teh yang dirampok sama kamu teh, geningan. Yang dirampok.
Itu bukan lu doang. Hah? Gua mau mati. Tahan, tahan, tahan dulu, tahan dulu, tahan dulu. Lu ngapain? Dengerin. Hah? Lu mau gua tonjok? Hah? Ya, bunuh diri.
Teh dosa dulu. Halah, pakai dosa-dosa segala. Gua kagak takut dosa. Gua udah banyak dosa. Kenapa kamu teh mau bunuh diri?
Sudah nggak ada lagi orang yang mau dijamret sama kamu? Bukan begitu. Gua nggak ada gunanya lagi cari.
Duit percuma. Nenek gua udah meninggal. Gua udah gak punya siapa-siapa lagi. Innalillahi wa inna ilaihi.
Ngomong atuh dari tadi.
Ya, tapi yang namanya orang mati teh mestinya didoain.
Bukannya ditambah beban ari maneh.
Iya, memang kamu mau dimarahin nanti sama nenek kamu?
Alah, diam lu. Lu mau gua bunuh?
Hah? Hah? Mau gua bunuh lo?
Ya, kalau mau mati mah jangan.
Sabar, sabar, sabar atuh teh. Sabar dulu.
Meungpeung masih ngora.
Tobat. Eh, gua tuh orang jahat miskin.
Lemah. Gak ada gunanya gua hidup.
Gua mati nggak ada yang peduli.
Paling gua dicemplungin, dimasukin ke got.
Sementara orang kaya yang mencuri, menyolong harta orang, duit rakyat.
Mereka malah dibangga-banggain, dikenang.
Hidup ini nggak adil, tahu nggak? Hah?
Ting, liar aing mah.
Meungpeung masih ngora, kita harus banyak berdoa.
Siapa lagi yang akan mendoakan ibu dan bapak, aki dan nenek?
Kecuali anak cucunya.
Mestinya kamu teh menjadi anak yang berbakti kepada orang tua.
Anak yang soleh.
Dari mulai sekarang mendingan berdoa, mudah-mudahan arwah.
Nenek kamu diterima di sisi Allah Subhanahu wa.